Malang periode 2014-2019 sebagai tersangka dalam kasus suap APBD perubahan Kota Malang tahun anggaran 2015.
Sebelumnya, KPK sudah menetapkan 21 tersangka untuk kasus ini.
Dari 45 anggota DPRD Malang, termasuk Ketua DPRD M. Arief Caksono,
Diduga menerima suap dari Wali Kota Malang Muhammad Anton senilai total 700 juta rupiah.
Suap itu diduga untuk memuluskan pembahasan APBD perubahan Kota Malang tahun 2015.
Sebelumnya KPK telah menetapkan Wali Kota Malang periode 2013-2018 Muhammad Anton.
Dan Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Perumahan dan Pengawasan Bangunan Kota Malang, Jarod Edi Sulistiono.
Sebagai tersangka pemberi suap dalam kasus ini.
Dan sebanyak 22 orang anggota DPR Kota Malang periode 2014-2019 tersebut.

Menerima hadiah atau janji terkait pembahasan APBD.
Pemerintah Kota Malang tahun anggaran 2015.
Lalu atas perbuatannya tersebut.
Ke-22 anggota DPRD Kota Malang periode 2014-2019 disangkakan.
Melanggar pasal 12.
Dan sudah ada produser lapangan.
CNN Indonesia ada Manggar Fatani di gedung KPK Jakarta.
Manggar, selamat malam.
Seperti apa perkembangan terbaru ya mengenai pemeriksaan anggota DPRD Kota Malang?
Yang kemudian menjadi tersangka jumlahnya.
Bahkan atau KPK sudah memeriksa 22 anggota DPRD Kota Malang.
Apa informasi terbaru yang bisa Anda sampaikan dari KPK?
Selamat malam, Reinhard.
Benar sekali, KPK telah menetapkan tersangka baru.
Untuk kasus suap kepada anggota DPRD Kota Malang.
Dua tersangka ini adalah mantan ataupun anggota DPRD Kota Malang.
Tahun 2014-2019 yang diduga menerima gratifikasi.
Atau hadiah dari Wali Kota Kota Malang.
Yaitu Muhammad Anton.
Yang diduga untuk memuluskan anggaran perubahan.
Atau APBD perubahan tahun anggaran 2000.
Dan diduga memang dari awalnya perjalanan kasus ini.
Ini bukan pertama kalinya KPK menetapkan tersangka.
Untuk kasus suap kepada anggota DPRD Malang 2014-2019 ini.
Mengawali kasus ini dari jerat atau menjerat terhadap Ketua DPRD Malang.
Yaitu Muhammad Arief Wicaksono dan Kadis PU Malang 2000.
Yaitu Jarod Edi Sulistiono.
Di mana diduga Jarod menjadi perantara dari Wali Kota Malang.
Yaitu Anton kepada Ketua DPRD Malang yaitu Arief untuk menerima.
Untuk memberikan sejumlah nilai 700 juta rupiah.
Untuk memuluskan pembahasan anggaran perubahan daerah Kota Malang tahun 2015.
Dengan begitu Arief
Kemudian selaku Ketua DPRD Kota Malang.
Memberikan sejumlah total 600 juta rupiah kepada anggotanya.
Sebanyak 41 atau 40 anggota.
Di antaranya sebanyak masing-masing diduga menerima 12,5 juta hingga 50 juta rupiah per orang.
KPK kemudian mengembangkan kasus ini setelah menetapkan tersangka.
Kepada Ketua DPR Arief dan juga Kadis PU Kota Malang.
Kemudian KPK menetapkan 18 orang tersangka, yaitu
Ini adalah anggota DPRD Kota Malang.
Dan satu orang tersangka yaitu Wali Kota Malang.
Kemudian dari perkembangan kasus ini juga diduga ternyata.
Masih ada 22 anggota DPRD Kota Malang yang juga turut menerima uang suap ini.
Begitu, jadi dari 45 anggota DPRD Kota Malang.
Termasuk tiga orang pimpinannya.
Ini 41 di antaranya menerima uang gratifikasi.
Ataupun uang pemulusan untuk pembahasan anggaran APBD perubahan Kota Malang tahun 2015.
Jadi dengan begitu.
Anggota DPRD Kota Malang yang kemudian menjadi tersangka di KPK.
Dari 22 tersangka baru ini, ke-22-nya hari ini diperiksa di gedung pusat KPK.
Dan hingga malam ini.
Baru ada 10 orang yang keluar dari gedung KPK menggunakan rompi merah.
Dan kami masih menunggu 12 orang lainnya.
Namun dari ke-22 ini belum ada tanggapan begitu dari mereka mengenai
Uang yang telah mereka terima sebanyak 12,5 juta hingga 50 juta rupiah.
Dan memang masih ada 4 orang lagi yang kemudian kami tanyakan.
Apakah mereka juga turut menerima uang suap begitu?
Namun dari pihak KPK sendiri mengatakan sejauh ini baru menetapkan 41 anggota DPRD sebagai tersangka.
Karena dua di antaranya ini baru menjadi anggota DPRD setelah kasus ini terjadi.
Dan dua orang lagi ini dalam kondisi sakit berat sehingga tidak bisa diperiksa oleh KPK.
Terkait apakah ia menerima suap ini atau tidak.
Jadi memang kasus ini masih dilakukan perkembangannya begitu, Reinhardt.
Dan kami masih menanti penjelasan dari KPK. Reinhardt. Baik, 22 tersangka baru dan kita akan tunggu nanti apa informasi terbaru dari Anda, Manggar, terkait dengan sejumlah tersangka yang masih diperiksa oleh KPK hingga malam ini. Terima kasih Manggar Fatani langsung dari